Kementerian Pertanian RI menyalurkan bantuan dana bagi peternak terdampak penyakit mulut dan kuku atau PMK di Provinsi Bali pada Rabu sore.
Tahap awal bantuan diberikan kepada 86 peternak di Kabupaten Badung dan Buleleng dengan total bantuan yang telah disalurkan sebanyak 2,73 miliar rupiah.
Bantuan ini sebagai bentuk mengurangi kerugian terhadap hewan yang dilakukan pemotongan bersyarat untuk mencegah penyebaran wabah PMK.
Bantuan bagi peternak terdampak penyakit mulut dan kuku atau PMK di Bali dilakukan secara simbolis terhadap perwakilan peternak sapi Kabupaten Badung dan Buleleng di Balai Banjar Cengok, Desa Baha, Kecamatan Nengwi, Badung, Rabu sore. Provinsi Bali menjadi provinsi yang pertama menerima
Bantuan Kementerian Pertanian sebagai ganti rugi terhadap ternak yang mati tertular PMK atau tertular PMK yang dikenakan pemotongan bersyarat. Tahap pertama bantuan diberikan kepada 86 peternak untuk 273 ekor sapi yang terdampak PMK di wilayah Badung dan Buleleng. Total keseluruhan bantuan sebesar 2,73 miliar rupiah atau sebesar 10 juta rupiah per ekor sapi. Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan, Dirjen PKH Nasrullah yang hadir pada acara penyerahan
Bantuan menjelaskan, peternak yang menerima bantuan telah memenuhi persyaratan administrasi.
Harapannya, bantuan dapat mengurangi kerugian petani akibat PMK dan bisa melanjutkan usahanya beternak sapi Bali.
Maka hari ini telah kita serahkan kepada seluruh peternak Bali yang dilakukan pemotongan bersyarat.
Dengan harapan bahwa ini bukan kompensasi.
Tapi ini adalah bantuan pemerintah yang dimaksudkan adalah agar peternak yang ternaknya dipotong bersyarat karena PMK dapat beternak lagi.
Makanya kami tekankan tadi agar bantuan pemerintah yang didapatkan 10 juta per ekor itu segera dibelikan lagi ternak.
Agar kandangnya tidak kosong dan usaha yang dilakukan selama ini oleh rakyat, oleh peternak kita dapat terus berlanjut.
Selain melakukan pemusnahan dan pemotongan bersyarat terhadap ternak terdampak PMK,
Kementerian Pertanian juga menyiapkan lebih dari 29 juta dosis vaksin bagi hewan ternak tahun ini.
Ditambahkan Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Dirjen PKH Nasrullah.
Upaya ini diharapkan mampu menurunkan kasus harian lebih dari 90%.
Alhamdulillah telah turun dari kasus harian, dari puncak itu kurang lebih 93.
Jadi teman-teman juga bisa mengakses data setiap saat terbuka di siagapmk.id.
Itu bisa dibuka, teman-teman media boleh buka setiap hari, melihat perkembangan kasus per provinsi, per kabupaten.
Kita siapkan ya kayak COVID lah gitu, kemarin data kita itu lengkap, terbuka, dan seperti itu.
Dan alhamdulillah kasus harian kita telah turun.
Dari kasus puncak di bulan Juni kalau nggak salah ya.
Kementerian Pertanian saat ini menargetkan pemberian bantuan terhadap kurang lebih 15.000 ekor sapi se-Indonesia yang terdampak PMK.
Pihaknya menghimbau peternak dengan hewan terinfeksi.
Segera melakukan pemusnahan atau pemotongan bersyarat untuk mencegah penyebaran PMK.